Presiden Joko Widodo melantik Muhammad Ali sebagai Kepala Staf Angkatan Laut menggantikan Laksamana Yudo Margono.
Kepada Laksamana Muhammad Ali, Presiden memberikan tugas untuk memperhatikan kawasan pulau terluar.
Dan perbatasan laut yang dapat memicu sumber konflik seperti Laut Natuna Utara.
Penunjukan Muhammad Ali oleh Presiden Joko Widodo sudah melewati banyak pertimbangan.
Dengan memperhatikan rekam jejak dan berbagai jabatan penting yang telah diemban Laksamana Muhammad Ali.
Presiden berharap Kepala Staf Angkatan Laut yang baru memiliki perhatian khusus terhadap perbatasan laut dan pulau terluar yang memicu kerawanan konflik.